Suryana Asri, warga Komplek Grande, Kelurahan Sukaresmi, Kecamatan Tanah Sareal, Kota Bogor, Jawa.
Barat ini sudah 3 tahun menggeluti bisnis rumahan sejak awal pandemi. Produk jualannya
Juga terbilang unik dengan memanfaatkan limbah kulit kentang yang biasa dibuang menjadi penganan.
Kulit crispy aneka rasa bernilai ekonomis. Proses pembuatannya adalah kulit kentang bersih harus
Direndam sebanyak 3 kali. Usai ditiriskan, kulit kentang lalu digoreng kering dan diperas.
Di mesin press agar kandungan minyaknya hilang. Sementara untuk bumbu, bahannya dibuat dengan
Campuran cabai merah, bawang, gula, garam, serta daun jeruk. Kentang dan bumbu diaduk dan dikeringkan di.
Dalam oven. Nah, makanya cari sering searching gitu, abis itu bagaimana sih cara pengolahannya.
Gimana akhirnya kita trial, kita coba untuk mengolah kulit kentang itu. Nah, jadilah dia varian.
Kulit kentangnya Saladin. Jadi kita modifikasi dengan ciri khasnya dari Saladin kayak gitu.
Untuk sekali produksi, ibu rumah tangga ini mampu menghabiskan 50 kg kentang yang menjadi 150 produk.
Crispy. Setiap botol kentang dibanderol dengan harga Rp25.000 serta untuk kulit crispy Rp20.000 per botol.
Memberdayakan tetangga dan kerabat, pasangan suami istri Ainur dan Rofiah, warga Gelung.
Panarukan Situbondo ini mengembangkan usaha kerupuk ikan. Memanfaatkan ikan segar hasil
Nelayan setempat, mereka pun mengolahnya menjadi camilan kerupuk yang gurih dan nikmat. Proses.
Pembuatannya, ikan jenis jenggelek digiling hingga halus bersama tepung tapioka. Lalu adonan dicetak.
Dan dimasak hingga matang. Hasil cetakan adonan yang
Telah dikukus lalu dipotong pipi menjadi ukuran kerupuk dan dijemur di halaman rumah.
Masyarakat yang ada di sini di sentra kerajinan kerupuk ikan Desa Gelung ini, mereka sangat
Bergantung pada cuaca, sehingga kalau cuacanya panas, maka dalam sehari mereka bisa mampu.
Produksi 60 kilo, 1 sampai 2 hari bisa kering. Usaha rumahan ini awalnya hanya coba-coba untuk
Memanfaatkan ikan ikan segar yang harganya anjlok.
Karena orang tuanya pedagang ikan. Daripada dijual murah, keduanya pun mencoba menjadikannya sebagai
Kerupuk sejak tahun 2016 silam. Kalau yang paling diburu semua tuh sama, sama-sama diburu dari.
Rengginang sama yang kerupuk juga sama-sama banyak peminatnya. Soalnya poin kita yang utama.
Mengutamakan kualitas daripada harga. Rasanya yang gurih dan enak membuat usahanya ini berkembang.
Pesat hingga diburu konsumen dari Malaysia. Sementara ini enak ini, Mas. Yang terasi, ya. Rencana.
Buat apa nih? Persiapan Buat Lebaran? Persiapan Lebaran, buat ini apa? Keluarga. Kini setiap jelang puasa dan
Lebaran, permintaannya pun melonjak drastis untuk camilan hingga 200 kg tiap hari yang membuatnya.
Kewalahan. Selain kerupuk ikan yang gurih, Ainur dan istrinya juga mengembangkan rengginang ikan.
Beragam varian pun dikreasikan mulai dari rengginang terasi, ikan bawang, hingga cumi-cumi. Untuk
Rengginang, mereka mampu memproduksi 50 hingga 100 kg perharinya. Harganya pun dijual mulai
Rupiah untuk kerupuk ikan dan Rp17.000 untuk rengginang dalam setiap kemasan.
Gramnya. Omsetnya pun bisa mencapai 68 juta rupiah setiap bulan. Tim Liputan CNN Indonesia.